Kasus penembakan anggota FPI di kilometer 50 kembali menyeruak ke permukaan.
Hal ini bermula saat pemimpin FPI Rizieq Shihab meminta Kapolri Listyo Sigit untuk kembali membuka kasus ini atau peninjauan kembali.
Rizik menyampaikan hal tersebut dalam video yang diunggah di akun YouTube Islamic Brotherhood Television pada Kamis kemarin.
Dalam video itu, Rizik mengklaim pihaknya memiliki novum atau bukti-bukti baru.
Rizik juga menyoroti cara pencarian CCTV yang hilang di kasus Ferdy Sambo.
Dirinya meminta agar cara yang sama juga dilakukan untuk mencari CCTV di Tol Cikampek kilometer 50 yang dinyatakan hilang.
Nah, kemudian mencermati hal ini, Kriminolog Universitas Indonesia Adrianus Meliala menyatakan bahwa PK terbuka lebar untuk semua kasus yang memiliki bukti dan saksi baru.
Hanya saja ada kesalahan dalam permintaan Rizik.
Sebab yang bisa membuka kembali suatu kasus atau peninjauan kembali adalah pengadilan, bukan polisi.
Mahkamah Konstitusi menjamin PK tidak akan dibatasi dalam sebuah kasus. Pernyataan jaksa.
Soal PK itu kan bukan urusan polisi, itu urusan pengadilan.
Dalam rangka memberikan hak peninjauan kembali kepada seseorang atau sekelompok orang.
Yang memang sudah dianggap sudah.
Assessment ya, atau pengajian begitu mengenai apakah memang novum yang diberikannya itu memang betul-betul novum atau tidak.
Nah, kalau memang dalam hal ini Rizieq menganggap bahwa ada novum terkait dengan KM 50, menurut saya diuji saja.
Dimasukkan saja kepada pengadilan negeri setempat.